Negara-negara sekarang ini yang bisa mengendalikan medianya.
Tapi tidak bisa mengendalikan media sosialnya, enggak bisa.
Media mainstream bisa dikendalikan, tapi media sosial tidak.
Kalau dia punya platform sendiri, ya mungkin bisa.
Tapi hampir semua negara tidak bisa mengendalikan ini.
Semua mengatakan kepada saya, yang dekat-dekat saja.
Singapura, Malaysia, yang agak jauh, Iran.
Presiden Rohani menyampaikan kepada saya juga kaget.
Media sosial begitu sangat terbukanya.
Dan semua menyampaikan secara terbuka padanya di media sosial.
Di kita juga sama.
Baik, ini yang jelek-jelek.
Yang harus kita
Antisipasi hal yang berkaitan fitnah, mencela, menjelekan, menyalahkan.
Membuat berita bohong, inilah yang harus dihentikan.
Dan kita pakai media sosial itu untuk hal-hal yang positif.
Inilah yang harus kita arahkan.
Coba di negara kita.
1-2 hari yang lalu.
Saya dikomplain mengenai Raisa.
Pak Presiden, ini satu lagi aset Indonesia lepas ke tangan asing.
Karena ternyata suaminya itu orang Australia.
Ini belum saya jawab.
Sudah muncul lagi.
Pak, ini satu lagi Pak, aset Indonesia lari ke tangan asing.
Siapa lagi ini?
Itu Pak, Cynthia Bella, Pak.
Dinikahi orang Malaysia.
Hal-hal seperti yang dulu nggak pernah kan.
Bisa disampaikan langsung ke presiden.
Bisa disampaikan langsung ke pemerintah.
Inilah keterbukaan yang kita hadapi.
Dan kita semuanya harus siap.
Bukan urusan yang gede-gede kayak Freeport.
Yang personal saja sekarang bisa disampaikan kepada kita.

Sekali lagi keterbukaan media sosial.
Yang universitas harus mengantisipasi.
Harus menyiapkan SDM-SDM kita untuk bertarung dalam persaingan.
Bersaing dalam kompetisi.
Kalau tidak, akan sangat berbahaya.